Salah satunya. Kita mencoba memutus mata rantai di hulu dari penggunaan narkoba tersebut, sehingga harapan kita, harapan masyarakat dengan ditiadakannya musik remix lebih-lebih non-stop dalam kegiatan masyarakat yang berkedok, apakah itu pernikahan, ulang tahun, sunatan, atau pesta-pesta yang lain yang melebihi jam J-nya sebagaimana perizinan yang ada.
Yang dapat menimbulkan gangguan keamanan dan ketertiban akan kita lakukan penindakan hukum.
Salah satunya adalah melakukan penyitaan alat yang dimaksud, mengumpulkan barang bukti yang ada, sehingga dengan tergelarnya hiburan dengan musik remix yang notabene dapat mengganggu ketertiban dan keamanan masyarakat akan kita lakukan.
Penegakan hukum sebagaimana peraturan daerah maupun peraturan wali kota.